Diduga akibat korsleting listrik, sebuah mobil sedan hangus terbakar di Jalan Ahmad Yani, Surabaya, Rabu malam.
Beruntung pengemudi mobil berhasil menyelamatkan diri begitu melihat api keluar dari bagian depan mesin mobil.
Mobil sedan milik Robertus Gozali, warga Kupang, Nusa Tenggara Timur ini Rabu malam terbakar di tengah Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Peristiwa nahas ini bermula saat pemilik mobil mengendarai mobilnya menuju Sidoarjo.
Namun saat tiba di depan kantor kepolisian daerah Jawa Timur, mobilnya mendadak mengeluarkan asap dari dalam mesin.
Dalam sekejap, api yang semula kecil langsung membesar dan menghanguskan sebagian bodi mobil.
Warga sempat mencoba memadamkan api, namun karena keterbatasan alat, api terus membesar.
Diduga kebakaran ini akibat korsleting arus listrik pada mesin mobil.